Tahun ini Badan Pengawas Pemilu memasuki usia 10 tahun.
Bawaslu menyampaikan harapan mereka agar masyarakat turut andil.
Dalam upaya pengawasan pelaksanaan pemilu kepala daerah dan pemilu presiden.
Sebagai partner Komisi Pemilihan Umum, Bawaslu mengemban amanah undang-undang.
Untuk memastikan pemilu yang langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Dalam kesempatan ini, Ketua Bawaslu Abhan.
Juga mengomentari rencana KPU untuk mengubah peraturan mengenai pencalonan.
Mantan narapidana korupsi pada pilkada dan pilpres.
Adapun hingga saat ini rencana tersebut masih digodok oleh KPU.
Kami kira bahwa maksud itu baik ya.
Artinya apa? Bahwa kita dorong bahwa calon anggota legislatif ini.
Betul-betul orang yang punya akuntabilitas publik yang baik.
Kemudian tidak mempunyai.
Track record yang jelek ya.
Tapi semua tentu harus berdasarkan pada norma undang-undang.
Apakah nanti apa yang akan disusun oleh KPU itu.
Mendasarkan pada norma undang-undang atau tidak.
Tapi sekali lagi kami tentu semua harapan dari masyarakat juga di Indonesia.
Agar bahwa partai politik nantinya akan mencalonkan.
Calon-calon anggota dewan yang punya track record yang baik.